Lo mau dinner sama mereka?
Terus lo gimana? Udah nyiapin makeup artist?
Luluran, luluran, biar cakep.
Gaun-gaunnya udah beli? Udah beli?
Ya ampun, gue baru tahu ya ternyata lu kalau lagi kaget panik tuh kayak Meli ya.
Dasar bolonyon. Mertua mitoha.
Om, itu mertua.
Berarti serem ya, Bi ya?
Lain serem deui atuh, Sri.
Bukannya yang menderita lahir batin teh bukan dia aja.
Tapi orang tuanya juga menderita, Sri.
Karena melihat anaknya, rumah tangga anaknya tidak beres.
Bibi wae dulurna Sri saudaranya.
Ya Allah, khawatir, nggak tega liatnya, sedih bibi.
Makanya cari suami itu jangan karena hartanya.
Jangan karena rupanya.
Jangan karena gantengnya.
Jangan cuma hartanya, betul?
Iya, emang bener Mang Diman.
Udah harta nggak ada, anak juga nggak bagus.
Muka juga di bawah rata-rata.
Terus apa yang harus diharapin dari Mang Diman?
Ya bener baik.
Suaminya Bira sekarang di mana?
Suami bibi sudah meninggal, Sri.
Terus kalau anaknya Bira di mana?
Terus kenapa Bira nggak nikah lagi, Bira?
Buat apa, Sri?
Lagian juga bibi teh tidak yakin.
Ada laki-laki yang sebaik almarhum suami bibi.
Tidak akan tergantikan.
Tidak akan tergantikan, Sri.
Geus kolot bibi mah.
Gue saya ngurus si Aden aja lah.
Berarti Bira orangnya setia, Bira.
Sumpah gue bete banget deh.
Gue tuh udah pusing nih nyari cara buat misahin Boy sama Reva.
Mana tadi gue ke rumahnya Reva malah diusir sama emaknya yang ondel-ondel itu.
Angel, gue jadi kepikiran deh.
Nah, Epo pinter.
Ya tapi mau diapain mantannya?
Ya maksud gue, kita cari story tentang masa lalunya Boy dan Reva.
Ya, siapa mantan mantannya mereka gitu.
Nah, di situ begitu kita tahu.
Kita coba hadirin tuh mantannya Boy atau Reva.
Terus kita bikin mereka balik lagi ke dalam hidupannya Reva dan Boy.
Nah Mita, gue akuin baru kali ini lo cerdas.
Eh, tapi ya, setahu gue Reva gak punya mantan deh.
Benar juga sih.
Coba deh, kita juga gak pernah ngeliat kan dari pertama kali dia masuk sekolah ini.
Dia gak pernah pacaran sama siapa-siapa dan gak ada yang tahu juga mantannya Reva siapa.
Kayaknya Boy cinta pertamanya Reva deh.
Nah, kita cari tahu aja mantannya Boy.
Eh, gue kenal sama temen lamanya SMA-nya Boy.
Bisa aja dia tahu.
Yaudah, kalau gitu kita samperin aja.
Aduh, makasih ya.
Aduh, aku enggak.
Ya, taruh aja dulu.
Gue sih enggak sih.
Habis minum juga, masih kenyang.
Makasih ya.
Enggak juga sih.
Cuman kan aku mau langsung pulang, jadi ya mendingan minum aja.
Eh, jangan balik dulu, Boy.
Aduh, soal Mondi.
Kan dia mau balapan ya, Boy.
Jangan sampai Raya tahu ya.
Aduh, gimana ya?
Abah tuh minta tolong Mondi.
Buat ngebilangin Raya buat dia berhenti balapan.
Ya Rayanya mau sih nurut-nurut aja.

Dengan syarat Mondi juga gak balapan lagi.
Itu semua dilakuin sama Abah cuma karena.
Keluarganya tuh lagi trauma aja.
Karena kemarin Raya tuh habis kecelakaan, habis balapan.
Tapi kalau menurut gue ya mendingan tuh Mondi jujur aja.
Kalau Raya balapan lagi kan ntar Mondi dimarahin sama Abah.
Ya kalau gitu berarti.
Mondinya jangan ikut balapan.
Loh, gak segampang itulah, Ref.
Mondi itu berpengaruh banget di klub kita.
Dia jago balapan.
Dan kalau misalnya dia nggak ikut balapan.
Anak anak yang lain pasti bakalan kecewa sama dia.
Aduh, kasihan juga ya Mondi.
Dia pasti dilema banget deh.
Di satu sisi dia gak mau ngecewain Raya.
Dia gak mau bikin Abah Rama sampai marah sama dia.
Tapi di satu sisi juga dia gak mau ngecewain teman-teman klub aja.
Ya kalau menurut gue sih emang gak ada jalan lain.
Ya udah gini deh.
Nanti gue pikirin lagi deh, siapa tahu.
Kalau gue udah sampai di rumah, gue punya cara lain.
Gitu ya. Udah kalau gitu gue balik ya.
Nanti malam jangan lupa.
Cie, cie, nanti malam mau ngapain nih?
Ada deh rahasia, tanya aja sama Reva nih, oke?
Rahasia-rahasia, biarin aja.
Oke, kalau gitu gue cabut.
Sin, duduk dulu.
Ada apa ya, Pa?
Nanti malam jadi ya kita dinner.
Karena sekretaris papa udah reserve tempatnya loh.
Ya jadi dong.
Masa nggak jadi?
Ini masalahnya ada yang gak cocok.
Bisa nggak Pak undur-undur?
Ini pasti akal akalannya mama aja nih.
Nggak ngerti mama.
Iya, pasti mama takut kalau Reva itu lebih cantik daripada Adriana.
Dan Boy pasti milih Reva.
Ya kan? Akal-akalan mama aja nih.
Aduh, gak kayak gitu keles, Pa.
Adriana sakit terus masuk rumah sakit.
Papa nggak tahu.
Ya udah, berarti kalau nggak ada agenda berarti mama nggak mau kan?
Jadi papa dinner aja bertiga.
Ya udah deh.
Ya gitu dong.
Mudah mudahan mama bisa mengenal Reva lebih baik lagi.
Iya, ya udah deh, Pa. Bye.
Ih, enak banget si Reva bertigaan.
Soalnya kalau bertigaan doang papa pasti ngebelain si Reva.
Tenang, Reva.
Kamu masih harus hadapin mamanya Boy.
Lo mau dinner sama mereka?
Terus lo gimana? Udah nyiapin makeup artist?
Gaun-gaunnya udah beli? Udah beli?
Ya ampun, gue baru tahu ya ternyata lu kalau lagi kaget.
Panik tuh kayak Meli ya.
Lo pikir gue mau nikah?
Ya, gue gak kayak Meli juga sih cakepan gue.
Dikit, banyak, deng.
Ya, itu namanya gue excited banget, Re.
Sumpah gue seneng banget. Terus gimana?
Nah, makanya itu, Sin.
Gue tuh sengaja ke sini karena.
Supaya lo tuh bantuin gue cariin gaun yang simple aja.
Gak usah terlalu berlebihan.
Terus gue maunya ya didandanin agak-agak cakepan dikit gitu.
Gue mau bikin Boy itu surprise gitu.
Terus siapa tahu dengan gue jadi feminim kan.
Nyokapnya Boy jadi suka sama gue, Sin.